Tahanan Polsek Tambaksari, Surabaya, Senin dini hari berhasil kabur dari tahanan.
Mereka kabur dengan cara menggergaji teralis besi dan menjebol plafon kamar mandi.
Satu dari enam tahanan yang kabur berhasil ditangkap petugas.
Kasus tahanan kabur kembali terjadi di Polsek Tambaksari, Surabaya, Senin dini hari.
Tujuh tahanan narkoba, pencurian dengan pemberatan dan penganiayaan berhasil membobol tahanan.
Dengan cara menggergaji teralis besi di bagian kamar mandi yang tak terpantau kamera pengawas.
Selanjutnya, para tahanan membobol plafon dan membongkar genting.
Para tahanan kemudian kabur melalui jalan pintu belakang Mapolsek ke arah kampung Jalan Karanggayam.
Gang Teratai, dan kemudian berpencar dengan menggunakan angkutan umum.
Dari pengejaran tim reaksi cepat.
Petugas berhasil menangkap satu tahanan bernama Rian Dwi Saputra di rumahnya.
Perum Graha Asri Sukodono, Sidoarjo.
Jam 8 sudah berhasil menangkap satu tahanan atas nama Rian.
Yang tahanan narkoba sudah berhasil ditangkap.
Jadi masih tiga tim tersebut masih mengejar 6 tersangka yang sampai saat ini masih dalam pengejaran.
Tidak semua tahanan di sel yang sama kabur.
Dua tahanan masih bertahan di dalam sel.
Di Polsek Tambak Sari sendiri,
Terdapat 22 orang tahanan terdiri dari 21 laki-laki dewasa dan satu anak.
Di mana 17 tahanan kasus kriminal dan 5 tahanan kasus narkoba.